Bagi sebagian orang, PHK bisa berarti seperti kiamat.
Tetapi bagi orang lain, justru PHK bisa menjadi peluang karir kedua.
Gaya hidup mau tidak mau harus kita turunkan dulu.
Begitu dapat uang pesangon, uang pesangon harus bisa menjaga sepanjang-panjangnya kehidupan kita.